Mahkamah Konstitusi menolak gugatan uji materi hitung cepat pemilu 2019.
Dengan putusan ini, segala hasil hitung cepat baru boleh dipublikasikan 2 jam.
Setelah pemungutan suara di wilayah waktu Indonesia Barat selesai.
Mahkamah Konstitusi menolak gugatan yang diajukan sejumlah stasiun televisi.
Dan Asosiasi Riset Opini Publik Indonesia.
Pemohon menggugat pasal 449 ayat 2 dan ayat 5 Undang-Undang Pemilu.
Kedua ayat itu menyatakan pengumuman hasil hitung cepat hanya boleh disampaikan.
Paling cepat 2 jam setelah selesai pemungutan suara di wilayah waktu Indonesia bagian Barat.
Sementara itu, Ketua Asosiasi Televisi Swasta Indonesia atau ATVSI,
Syadi SK menyatakan menerima keputusan Mahkamah Konstitusi.
Terkait uji materi 3 pasal Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum.
Dengan ditolaknya gugatan, Nishadi berharap masyarakat bisa memahami media televisi.
Baru dapat menyampaikan hasil penghitungan cepat 2 jam setelah TPS-TPS di wilayah Indonesia Barat selesai.
Melakukan pemungutan suara.
Menurut putusan Mahkamah Konstitusi, seluruh pihak yang akan melakukan jejak pendapat dan hitung cepat.
Wajib mematuhi Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu dan Peraturan KPU Nomor 10 Tahun 2018. Dan juga pendiri ROP Bapak Denny JA. Saudara-saudara sudah mendengarkan hasil keputusan Mahkamah Konstitusi. Secara prinsip
TVSI dan seluruh penyiaran televisi menerima keputusan tersebut. Namun tentu.
Beberapa hal yang mengganjal pada kami karena dua kali keputusan seperti ini sudah disahkan oleh Mahkamah Konstitusi dalam arti mereka mengizinkan kita melakukan quick count.
Quick count adalah perangkat pemilu yang sangat strategis karena diharapkan akan terhindar jangka waktu.
Yang ada sehingga kita bisa menyampaikan berita secara akurat, tepat, dan cepat.
Namun dengan keputusan ini kami akan mempertimbangkan.
Pada prinsipnya kami tentu menerima karena ini adalah keputusan Mahkamah Tertinggi dan kami akan membahas secara internal sebelum mempersiapkan langkah-langkah berikutnya. Ya.
Mahkamah Konstitusi menolak gugatan uji materi terkait aturan publikasi hasil hitung cepat yang diajukan oleh Asosiasi Televisi Swasta Indonesia dan Asosiasi Riset Opini Publik atau AROPI.
Dengan demikian, hasil quick count besok baru bisa ditayangkan pukul 3 sore waktu Indonesia bagian Barat.
Kita akan ulas kemudian bagaimana menyikapi hasil putusan MK ini dan ada tidak sih dampaknya kemudian bagi masyarakat yang mungkin sudah terbiasa dengan adanya hasil hitung cepat di pemilu di tahun-tahun sebelumnya.
Kita akan ulas malam hari ini di studio sebelah kiri saya sudah ada Bang Fadli Ramadhanil, peneliti dari Perludem.
Bang Fadli, selamat malam.
Apa kabar Bang Fadli?
Dan di ujung sudah ada Pak Sunarto Cipto Harjono, Ketua ROP.
Selamat malam Pak Sunarto.
Baik, saya ke Pak Sunarto terlebih dahulu kalau begitu.
Bagaimana kemudian menyikapi hasil putusan MK yang menolak gugatan soal publikasi hasil quick count ini, Pak Narto?
Dalam hal ini saya selaku Ketua Umum AROPI menerima segala keputusan MK.
Tetapi dengan sejumlah catatan tentunya.
Catatannya itu seperti apa Pak?
Dalam amar putusan yang tadi disebutkan itu disinyalir hasil quick count.
Pengumuman hasil quick count dan pengumuman jajak pendapat di hari tenang itu bisa mempengaruhi opini publik.
Padahal dalam amar putusan 10 tahun yang lalu pada tahun 2009 dan dua ribu.
Kan kita punya dua jurisprudensi yang sama.
Itu dinyatakan tidak terbukti.
Nah, tadi dibilang Mahkamah Konstitusi bilang bahwa bisa saja mahkamah punya pendapat.

Yang sebelumnya ya.
Kalau ada konteks yang baru.
Nah, cuman di dalam persidangan tidak pernah disebutkan atau diperdebatkan adanya fakta sosial atau hasil hasil kajian yang menyebutkan itu.
Karena jelas jelas disebut.
Yang menyebutkan soal.
Soal bahwa misalnya jajak pendapat di minggu tengah.
Opini publik begitu.
Menggiring opini publik.
Atau misalnya mengganggu ketertiban umum.
Itu di amar putusan sebelumnya sudah dinyatakan tidak terbukti.
Nah, harusnya ketika itu dianulir pasal pasal yang pada amar putusan periode sebelumnya.
Harusnya kan dijelaskan dulu.
Fakta fakta sosial dan kajian kajian yang menguatkan itu.
Tapi itu tidak disebutkan di persidangan.
Jadi itu catatan-catatannya meskipun kemudian menerima.
Tapi ada beberapa catatan yang perlu disampaikan juga begitu.
MK itu kan lembaga yang punya wewenang untuk mereview undang undang.
Dan keputusannya kan bersifat final dan mengikat.
Ya, kita tidak bisa berkata lain.
Kecuali menerima segala keputusan itu.
Bang Fadli, bagaimana ini terkait dengan hasil quick count ya?
Dan buat pemilu kita besok.
Masyarakat sudah terbiasa tentu dengan quick count kan.
Jadi bisa lebih cepat mengetahui kira-kira siapa prediksi pemenangnya.
Tadi juga Pak Narto mengatakan tidak pernah ada ini menggiring opini publik dari hasil hasil yang sebelumnya. Memang sebetulnya.
Bagaimana sih kalau Mas Fadli melihat soal quick count ini?
Kalau membaca putusan MK siang tadi itu kan ada dua isu besar yang sebetulnya diputus MK.
Satu soal pengumuman hasil survei atau jejak pendapat di masa tenang.
Yang kedua, mengumumkan hasil hitung cepat begitu proses pemungutan suara selesai.
Nah, dua itu diputus MK secara bersamaan.
Soal pengumuman hasil survei dan jejak pendapat pada masa tenang.
Tentu kita menghormati putusan MK.
Tapi sebagai sebuah putusan hukum yang berdampak kepada.
Semua orang, tentu tidak ada salahnya juga kalau putusan ini kemudian dibangun diskursus dari berbagai macam perspektif.
Saya bisa melihat putusan ini soal jejak pendapat itu di masa tenang dalam dua pendekatan.
Pertama, sebagai sebuah proses partisipasi masyarakat.
Survei itu ya sepanjang dia disajikan dalam metodologi yang bisa dipertanggungjawabkan.
Sumber anggarannya dijelaskan.
Ya, menurut saya sah sah saja kalau kemudian itu diumumkan di dalam masa tenang.
Tapi ada yang menarik kalau kemudian di sisi yang lain.
Kalau kita melihat di sisi yang lain.
Putusan MK tadi itu mempertimbangkan beberapa hal yang menurut saya patut juga untuk diperhatikan.
Misalnya apa tuh?
Nah, pertama MK mengatakan dalam realitas sosial yang kemudian dilihat oleh mahkamah.
Tak jarang pula kemudian beberapa lembaga survei itu kemudian memiliki asosiasi yang kuat dengan peserta pemilu.
Atau sebagai konsultan politik.
Dan di dalam proses pengumuman hasil survei itu akan sangat gampang kemudian.
Proses pengumuman itu disajikan, disampaikan juga melalui media massa.
Nah, kita kan menganut paham bahwa masa tenang itu tidak boleh lagi ada kampanye.
Jadi MK membangun logika itu.
Kalau kemudian hasil survei yang kemudian diumumkan melalui media massa di masa tenang.
MK mengatakan ya artinya tidak ada larangan dalam larangan kampanye di dalam masa tenang.
Nah, itu kemudian argumentasi yang dibangun MK di dalam putusan yang dibacakan siang tadi itu.
Nanti saya akan ke Pak Narto lagi untuk.
Menambah lagi apa yang kemudian kami ingin tahu.
Sebenarnya kenapa sih kemudian kita lebih baik ada quick count yang sudah dihasilkan terlebih dahulu begitu?
Nah, bagaimana juga tadi menjawab apa yang disampaikan oleh Bang Fadli soal ada beberapa lembaga survei yang disinyalir.
Misalnya sangat erat kaitannya dengan beberapa partai politik atau mungkin tokoh tokoh tertentu.
Nanti kita bahas usai jeda.
Kita akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Saya ingin langsung ke Pak Narto, kalau begitu bagaimana Pak Narto menjawab misalnya ada lembaga-lembaga survei yang dikhawatirkan berkaitan dengan partai politik misalnya begitu.
Atau kemudian kita jadi bertanya juga.
Memangnya kalau harus ada quick count ataupun hasil hitung cepat itu sebenarnya apa?
Untuk apa sebetulnya?
Ya, pertanyaan pertama.
Ee.
Itu menjadi hak masing masing lembaga untuk dekat atau diasosiasikan dengan kandidat tertentu.
Karena memang tidak bisa diingkari bahwa lembaga survei itu ada yang menjadikan itu sebagai core business.
Sehingga mau tidak mau dia tergantung sama siapa.
Rekan bisnis itu.
Bisnis gitu.
Tetapi kita kan punya track record.
Artinya zaman sekarang ini paling gampang itu kan kita bisa men-track.
Apakah dulu pernah melakukan kesalahan?
Apakah dulu pernah tidak tepat hitungannya dan lain lain itu.
Masyarakat dengan gampang bisa mencari itu.
Artinya kalau lembaga survei mau main main itu pertaruhan kredibilitas.
Itu kan inti dari bisnis dia.
Kalau kredibilitasnya udah hancur ya dia pasti nggak laku lagi.
Dan itu yang paling dijaga oleh lembaga survei.
Artinya sekali mau main-main.
Oh, berarti terdengar ke mana-mana.
Kalau kemudian ada lembaga survei yang memang tujuannya sejak awal misalnya tidak hanya core business.
Tapi memang untuk punya hasil yang berbeda.
Ini kan terjadi di 2014 kan.
Ada hasil quick count yang kemudian berbeda.
Akhirnya masyarakat jadi bertanya tanya versi yang mana yang benar.
Itu mungkin bisa menjadi pertimbangan juga kan?
Makanya masyarakat ini kan hakim yang paling baik gitu.
Jadi dia bisa menilai langsung.
Dan bisa menghukum langsung secara sosial.
Mana lembaga lembaga survei yang nggak kredibel dan mana yang salah.
Dan itu kan dibayar kontan.
Artinya hukumannya itu.
Akhirnya banyak lembaga survei yang kemudian kolaps, berubah nama, kemudian berubah asosiasi dan lain-lain.
Nah, kenapa kemudian hasil hitung cepat itu teman teman dari ROP tetap memperjuangkan bahwa
Harusnya tidak perlu menunggu jam 3 sore untuk bisa dipublikasikan kepada masyarakat.
Ya, pertama terkait hakikat hitung cepat.
Namanya juga hitung cepat.
Jadi pasti harus cepat-cepat diketahui.
Bukan hitung tunda ya.
Kalau enggak ini namanya slow count gitu.
Yang kedua, kita ingin menjawab hak masyarakat untuk ingin tahu lebih cepat.
Itu kan dijamin oleh konstitusi.
Masyarakat butuh informasi yang lebih cepat.
Yang ketiga, yang perlu kita hindari zaman sekarang ketika sosmed udah menjadi trendsetter gitu.
Ketika jeda kalau Indonesia bagian timur dihitung itu kurang lebih 4 jam.
Dalam waktu 4 jam itu banyak hal yang bisa terjadi.
Munculnya hoax, munculnya banyak informasi simpang siur yang tidak bisa dipertanggungjawabkan kredibilitasnya.
Artinya maksudnya apa yang dimaksudkan Pak Narto?
Nah, daripada kita merujuk informasi-informasi yang nggak jelas juntrungannya, bersifat hoax.
Ini loh ada quick count begitu ya. Dipertanggungjawabkannya.
Bisa jadi muncul hasil-hasil quick count yang tidak jelas.
Apalagi yang tujuannya memang untuk menyesatkan informasi.
Nah, justru itu yang memicu kemungkinan ketertiban umum.
Nah, kita nggak ingin apa.
Suasana seperti yang dulu lagi ya, bahwa dua kandidat sama-sama sujud syukur, kemudian sama-sama pawai dan bertemu di satu jalan.
Kan pasti itu akan chaos gitu.
Jadi ketika lembaga survei diizinkan untuk mempublikasi sebelum 2 jam TPS ditutup.
Itu artinya kredibilitasnya bahwa kita mengeluarkan data itu berdasarkan metodologi scientific.
Dan kita ini punya badan hukum yang bisa dipertanggungjawabkan, punya alamat, punya penanggung jawab dan lain-lain.
Daripada membiarkan informasi yang simpang siur yang sumbernya tidak jelas dan tidak bisa dipertanggungjawabkan kredibilitasnya.
Kita punya data lembaga survei yang terdaftar ya.
Kita coba tampilkan mungkin di belakang layar atau di.
Nah, ini dia tuh di layar kita.
Ini 40 lembaga survei resmi yang terdaftar di KPU.
Jadi silakan masyarakat mungkin bisa melihat lembaga-lembaga survei ini.
Ya mungkin menurut Pak Narto kita punya badan hukum yang jelas begitu ya Pak ya.
Terverifikasi, ada beberapa lembaga survei terdaftar di KPU.
Tapi beberapa memang ini kalau kita lihat nama-namanya yang sempat salah juga sih Pak di Pilpres 2014 ya.
Oke, baik. Saya ingin ke Bang Fadli kalau gitu. Bagaimana Bang Fadli?
Ini soal hak masyarakat ingin tahu juga kira kira begitu.
Ya, kalau soal hak masyarakat ingin tahu sebagai sebuah bentuk partisipasi.
sebuah bentuk partisipasi saya sepakat ya
Dan ini kan penting juga untuk kemudian orang bisa mendapatkan gambaran soal hasil pemilu.
Nah, tapi ada yang menarik juga sebetulnya di dalam pertimbangan itu adalah menjaga kemurnian suara pemilih.
Dalam artian kalau kemudian sudah diumumkan di daerah yang menyelenggarakan pemungutan suara di Indonesia Timur.
Sementara di barat baru dimulai atau masih berlangsung misalnya, ini kan secara psikologis akan mengganggu pemilih.
Nah, itu yang coba dilindungi oleh MK.
Sebetulnya ini bukan dilarang untuk.
Tapi hanya menunda sekitar 2 jam.
Dan setelah jam 3 itu data bisa dimunculkan melalui televisi dan teman-teman lembaga survei bisa memunculkan itu.
Jadi menurut saya sebetulnya ini bukan sesuatu yang urgent untuk kemudian dipersoalkan lebih luas.
Dan MK sebetulnya mengambil langkah yang tepat juga memutuskan ini satu hari menjelang hari pemungutan suara agar semua orang bisa mematuhi itu.
Kalau kemudian perbandingannya tadi kalau Pak Narto.
Kan yang sudah yang sebelum-sebelumnya juga tidak terjadi hal-hal yang dikhawatirkan begitu ya Pak ya.
Ada quick count ya sudah, tidak juga kemudian hal-hal yang tidak diinginkan atau menjadi pertimbangan-pertimbangan MK semua itu bagaimana, Bang Fadli?
Yang dipertimbangkan kan tidak hanya soal teknis penyelenggaraan pemilunya, tidak terjadi ketertiban umum, tidak terjadi gangguan sosial dan lain-lain.
Cuman lebih besar dari itu. Kalau kita baca putusan MK itu, mereka ingin bagaimana memberikan proteksi terhadap seluruh.
Proses penyelenggaraan pemilu, termasuk juga pemilih tidak terpengaruh dengan proses hasil quick count yang sudah terlebih dahulu disampaikan di wilayah Indonesia Timur dan wilayah Indonesia Tengah.
Jadi kalau membaca putusan MK sepertinya pertimbangannya arahnya seperti itu.
Dan menurut saya itu sebuah hal yang pas ya untuk kemudian bisa dilaksanakan agar kemudian proses hitung cepat itu bisa dipublikasikan, mulai dipublikasikan di media massa pukul 15.00 waktu Indonesia.
Hanya saja masyarakat mungkin lebih tahunya sedikit lebih mundur begitu ya, Bang Fadli ya.
Sebelumnya kita bisa pantau. Hasil quick count itu kan sebetulnya sudah suara yang sebenarnya, bukan lagi bukan opini.
Kalau survei itu kan opini ya Pak Narto. Tapi kalau quick count itu ya sudah pilihan orang yang datang ke TPS.
Jadi tidak mungkin berubah. Makanya kredibilitas teman-teman lembaga survei dan makanya ada verifikasi juga oleh KPU itu menurut saya akan menjaga jalannya proses quick count yang akan dilakukan oleh teman-teman.
Baik, Pak Narto, jadi secara teknis bagaimana nih Pak? Sudah ditolak gugatannya oleh MK, artinya nanti bentuk kepada masyarakat supaya besok juga mungkin publik nggak kaget kalau misalnya mungkin kan juga banyak yang nggak tahu ya persoalan quick count ini.
Jadi mereka menunggu di TV ternyata kok nggak ada gitu. Jadi belum ada gitu. Jadi teknisnya bagaimana kemudian publikasi quick count itu berjalan besok?
Ya, sudah pasti kita menghormati dan harus menjalankan keputusan itu karena undang-undang itu hidup.
Jadi dia punya kekuatan hukum.
Artinya kalau kita coba-coba ingin mempublikasikan sebelum 2 jam TPS Indonesia bagian barat ditutup, ya resikonya pidana itu. 1 tahun 6 bulan, tuh. Bayangin itu, kita di penjara, kenapa kamu di penjara? Bikin quick count. Gitu.
Publikasi quick count ya.
Ya, kita harus menghormati itu. Tapi sedikit tadi menanggapi Bang Fadli ya, soal mempengaruhi pendapat bagian yang belum memilih ya.
Itu menurut saya setback ya, karena kita udah berapa kali quick count ya. Kalau di pilkada udah ratusan kali itu. Kalau di pilpres mungkin kita udah 3 kali pemilu langsung ya.
Dan itu tidak terjadi apa yang dikhawatirkan gitu. Artinya mempengaruhi pemilih yang belum mencoblos, kemudian mempengaruhi ketertiban umum, itu tidak terbukti.
Nah, kalau toh terbukti.
Harusnya hakim itu bisa menunjukkan kajian-kajian mana, fakta-fakta sosial mana yang menguatkan bahwa itu terbukti sehingga amar putusan jurisprudensi terdahulu itu dianulir.
Karena itu jelas amar putusannya 2009 2014 menyatakan tidak ada fakta sosial dan tidak ada kajian-kajian yang menyatakan itu melanggar ketertiban umum, mempengaruhi publik gitu.
Jadi apa yang dikatakan oleh majelis hakim.
Itu kan berdasarkan pada teori. Ada satu teori namanya bandwagon effect.
Di mana gampangannya itu di mana orang yang cenderung menang itu akan diikuti.
Tapi jangan salah, ada satu teori yang berkebalikan namanya underdog effect.
Orang yang cenderung kalah itu akan mati matian untuk menang.
Jadi ketika di awal itu tampilannya itu kalah, maka dia akan mobilisir yang lain untuk menang gitu.
Itu dua teori yang bertentangan.
Jadi kalau dalam komunikasi memang ada tiga.
Satu itu tidak mempengaruhi opini apa pun.
Yang satu itu mempengaruhi bandwagon.
Yang satu justru mempengaruhi yang kalah gitu.
Artinya itu perdebatan teoretik.
Nah, kalau hanya satu landasan teori yang dipakai itu tidak kuat.
Harusnya hakim menyajikan fakta fakta sosial dan kajian kajian baru sehingga dia bisa memperkuat kenapa amar putusan terdahulu itu kemudian tidak dipakai lagi.
Jadi Pak Narto melihat tidak ada sebenarnya urgensi juga untuk menunda-nunda pengumuman hasil quick count.
Justru yang saya jelaskan tadi, ketika itu ditunda, waktu 4 jam di Indonesia Timur dan 2 jam di Indonesia Barat.
Banyak hal dalam jeda waktu itu bisa terjadi gitu.
Dengan munculnya informasi informasi yang tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Jadi besok mekanismenya akan seperti apa nih Pak Narto untuk pengumuman quick count supaya masyarakat juga tahu.
Ya, kita kan juga sebagai penyelenggara quick count kita.
Tampil di beberapa media televisi dan media online.
Kita akan buka running suara masuk itu mulai jam 3.
Jadi kita menghormati keputusan MK sebelum 2 jam TPS Indonesia bagian Barat ditutup, kita tidak akan buka server gitu.
Itu juga dan TV juga baru boleh menampilkan ya hasil quick count quick count.
Dari lembaga survei.
Di jam 3.
Indonesia bagian Barat.
Jadi yang sudah ditampilkan berarti sudah jumlah surat suara yang telah dihitung atau sudah masuk ke dalam tabulasi?
Karena mulai dari Indonesia Timur, Indonesia Tengah, baru Indonesia Barat.
Jadi selesai semuanya mencoblos baru bisa ditampilkan.
Tahu deng.
Tahu banyak ya.
Itulah keputusan Mahkamah Konstitusi. Iya, baik.
Bang Fadli terakhir, apa namanya, untuk besok ini karena mungkin kita sudah terbiasa ada quick count.
Kalaupun memang ini menurut Bang Fadli tidak ada urgensi untuk dipersoalkan.
Tapi kira kira begini, ada tidak sih kemudian ini dampaknya untuk pemilu kita besok?
Secara signifikan menurut saya tidak ada hal yang perlu terlalu dikhawatirkan.
Apalagi tadi teman-teman survei kan sudah menjelaskan nanti mekanismenya pada pukul 3 itu ya nanti data yang masuk akan langsung mulai ditampilkan.
Pelan-pelan nanti akan sampai kepada 100%.
Saya kira itu yang mungkin perlu dipahami oleh masyarakat karena sebelum ini kalau pilkada kan langsung ya.
Begitu TPS ditutup, pergerakan suara langsung dimulai.
Begitu juga di 2000.
Jadi sebetulnya perbedaannya hanya sedikit itu saja, Mas Reinhardt, ditunda kemunculannya.
Jadi jam 15.00, tapi tentu data teman-teman survei sudah mulai masuk sejak TPS ditutup.
Oke, baik. Pak Narto, ada tambahan lagi terakhir?
Tapi sebenarnya kalau kita pengen bicara.
Lebih lanjut, substansi dari apa yang kita perjuangkan itu adalah hak masyarakat untuk pengen tahu lebih cepat.
Dan hak lembaga survei untuk berekspresi.
Jadi ada dua hak itu. Kita bisa mengekspresikan diri dengan mengumumkan hasil hitung cepat.
Dan masyarakat juga butuh jawaban, hak mencari informasi dan pengen tahu lebih cepat.
Itu yang sebenarnya substansi utama kenapa kemudian memperjuangkan ini sampai ke tingkat MK.
Meskipun kemudian memang.
Tapi kita apresiasi juga Pak Narto, mau gimana pun ini ada sudah keputusan.
Dihormati dan juga dijalankan.
Mudah-mudahan besok lancar, kita akan tunggu, hanya saja masyarakat mungkin yang masih agak-agak bingung.
Besok quick count baru bisa ditampilkan pada pukul 3 sore.
Waktu Indonesia bagian Barat. Begitu ya Pak Narto ya?
Baik, terima kasih banyak Pak Narto, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Bang Fadli, tahan dulu, masih akan berlanjut nanti dengan diskusi yang lain.
Kita ini mengenai apa namanya soal.
Nah ini bicara mengenai partisipasi, partisipasi WNI pemilih di luar negeri terbukti di luar ekspektasi panitia.
Apakah kondisi yang sama ini juga akan terjadi di dalam negeri besok?
Kami akan segera kembali sesaat lagi.